Puskesmas yang sekarang kita digitalisasi.
Yang sekarang kita digitalisasi.
Agar layanan-layanan yang sebelumnya.
Tidak bisa disampaikan di puskesmas.
Yang tadinya 2.700-an.
Susah mendapatkan akses internet.
Dan 700-an itu tidak memiliki akses internet.
Dan mereka tersebar kan di 7.000 pulau di Indonesia.
Ini sekarang bisa mendapatkan akses internet.
Beda dengan puskesmas.
Kalau untuk beliau, sebenarnya saya pengen puji nih.
Puskesmas pembantu saja sudah seperti ini.
Beliau sih sebenarnya tidak terlalu membutuhkan.
Tapi yang kita ingin tunjukkan adalah.
Jadi bisa ikut terlayani juga oleh tempatnya beliau.
Ke dokter-dokter yang ada.
Punya 10.000 puskesmas, 2.700.
Dari 10.000 itu koneksinya buruk.
Nah, 700 dari 10.000 tidak ada koneksi sama sekali.
Jadi even misalnya kalau habis divaksinasi.
Kita nggak bisa daftar apakah dia sudah divaksin atau tidak.
Kita kan sekarang bikin semua aplikasi di Puskesmas itu digital.
Dan 700-an yang tidak ada koneksinya.
Nene Ama. Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital.
Pay TV, dan media streaming lainnya.